Sekarang bereskan tempat-tempat yang kotor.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
Kalau nanti.
bapak akan berhenti
Tidak ada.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
Tapi, Bapak mau ke mana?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
Kamu akan menjadi penerus.
Kepemimpinan Bapak, nak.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
Ayo bangun dunia di dalam.
Jika satu tetap kuat kita bersinar.
Harus percaya tak ada. Aduh.
Saya pikir kamu itu sudah mati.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
Sekarang kamu tidur.
Adalah satu-satunya putra ketua kita yang baru saja meninggal.
Jadi secara adat.
Nabas Along Bangkok adalah penerus pemimpin kita.
Tapi masih banyak orang yang bisa menggantikannya.
Aku rasa begitu.
Pondik lebih pantas menjadi pemimpin.
Dia kan masih keturunan anak Lalong Bako.
Kalau kita menyalahi adat istiadat kita.
Satu-satunya keturunan Lalong Bakok.
Yang mampu memimpin kampung kita.
Kita tidak boleh melanggar adat istiadat dari leluhur kita.
Yeay.
Iya.
Di hati.
Aduh, pusing deh kamu kenapa pukul tante.
Yang banyak dong.
Oh ya, Pang, kemarin tuh kamu kerja kelompoknya sama siapa ya?
positif lelah raga kak lelah raga
lelah raga kak
emangnya orang raga udah belajar kelompoknya
Maunya ya.
kau don't need maunya ya
Gitar listrik, ya.
Terus Barbie ya?
Sekarang minta beli PS.
Udah pokoknya kamu belajar aja yang benar.
Yang rajin nanti kakak beliin deh.
Hah, yang bener.
Ayo bangun dunia di dalam perbedaan. Jika satu Kekencengan tau. Ih, nakal banget nih anak.
Kamu itu baru satu hari tinggal di sini sudah bikin masalah. Sekarang bereskan tempat tidur.
Sekarang bereskan tempat-tempat yang kotor. Sana cepat. Sana.
Ayo besok sekarang berangkat sekolah. Ipang, pokoknya kamu nanti nggak boleh banyak main ya.
Oh, jadi ada yang bohong sama kakak ya? Kamu bohong ya? Hah? Enggak, Kak.
Ya si Imin tuh nantang duluan. Ya udah pokoknya lain kali kakak nggak mau denger kamu bohong lagi.
Sama kakak. Nanti pulang sekolah nggak ada mampir dan nggak ada main bola, denger nggak? Ya, kan kok nggak main bola ntar.
Mandi nggak? Nggak ada pokoknya.
Berangkat bareng yuk. Kayaknya aku nggak bisa deh, aku belakangan aja.
Gak apa-apa, aku tungguin. Oh, iya, tapi aku juga nungguin pembantu, kayaknya nggak mungkin. Jadi kamu
Duluan aja deh, nggak apa-apa. Ya udah deh, kalau gitu aku duluan ya.
Ntar, ntar, ntar. Enggak. Sekarang bangun. Bangun, ayo bangun.
Tawa, ketik tak bergerak.
Dan pun tersadar teringat harinya.
Kamu ngapain berdiri di situ? Hah?
Ini banyak sampah.
Kamu harus beresin ruangan ini sampai bersih.
Ini sampah-sampah semua dibuangin.
Itu bantal kamu angkat, ya. Kamu sapu semuanya, ngerti?
Ngangguk-ngangguk, ngerti?
Kan bahagia.
Semua sudah rapi.
Detua pasti senang.
Gue maafin. Cuman kita tunggu si Imin dulu.
Kan kita ngajak sekolah, bukan main bola. Wah, bersih banget. Lantainya licin, mengkilap, kursinya rapi, debunya udah gak ada.
Anak itu.
Saya mau jadikan dia pembantu.
Berarti saya nggak usah cari pembantu.
Sampai jumpa.